Ramai partai-partai oposisi merapat ke koalisi Prabowo Gibran.
Partai Gelora soroti kemungkinan Partai Keadilan Sejahtera.
Ikut bergabung ke dalam Koalisi Indonesia Maju.
Waketum Partai Gelora Fahri Hamzah mempertanyakan gagasan dasar PKS.
Ketika berada di pihak seberang dan memiliki pandangan berbeda.
Dengan program-program Prabowo Gibran.
Fahri juga bilang PKS tidak memiliki gagasan.
Sehingga mudah berpihak ke gagasan lain.
Seperti pihak eksekutif yang akan berkuasa.
Persoalan teman-teman PKS adalah persoalan dengan dirinya sendiri.
Yaitu tentang ketiadaan pikiran dan gagasan.
Sehingga melompat saja kepada gagasan lain.
Yang sederhananya adalah kekuasaan eksekutif harus dibagi.
Dan seolah-olah kekuasaan eksekutif itu adalah sumber daripada kemakmuran.